TNI Angkatan Darat akan mengganti kerusakan dua rumah di desa Taman Martani, Sleman, Yogyakarta yang tertimpa helikopter Bell pada Jumat kemarin.
Pemilik rumah mengatakan sudah ada kesepakatan ganti rugi dengan TNI Angkatan Darat.
Kedua rumah merupakan milik Suparno dan juga Heru.
Bagian belakang dan samping kedua rumah itu runtuh tertimpa badan helikopter.
Pemilik rumah mengaku lega karena TNI Angkatan Darat menyatakan akan mengganti semua kerugian.
Saat ini pemilik masing-masing rumah meminta untuk mendata semua kerusakan dan kerugian.
kepala pemilik rumah menyatakan tni angkatan darat akan mengganti semua kerusakan dan kerusakan